Ya, Presiden Indonesia ketiga Burhanuddin Yusuf Habibie atau B.J. Habibie.
Rabu pagi menggunakan hak pilihnya di tempat pemungutan suara 10.
Kawasan Patra Kuningan, Jakarta Selatan.
Ya, dengan didampingi staf keamanan kepresidenan.
B.J. Habibie mendatangi TPS 10 di kawasan Mega Kuningan, Jakarta Selatan.
Guna memberikan hak suaranya.
Dan usai melakukan pencoblosan, B.J. Habibie memberikan pesan kepada masyarakat Indonesia.
Bahwa siapa pun nanti pemimpin Indonesia yang terpilih.
Dia adalah pemimpin kita dan harus pro rakyat.
Ia meminta seluruh rakyat Indonesia untuk harus menggunakan hak pilihnya.
Saya mendapat kesan bahwa semua terlaksana sangat tenang, mantap, ya, tidak ribut.
Dan berarti kualitas dari pemilu kita syukur alhamdulillah meningkat terus.